Inilah momen ketika pembalap muda asal Indonesia, Fadilah Arbi Aditama, menaiki podium usai menuntaskan balapan kedua seri kelima Moto3 Junior GP pada Minggu.
Berkat aksi remaja 18 tahun ini, lagu Indonesia Raya pun untuk pertama kalinya berkumandang di sirkuit Catalunya, Barcelona, Spanyol.
Berkat karakter balapnya yang agresif, Arbi berhasil finish di posisi pertama setelah start dari posisi terakhir, yakni grid ke-16.
Arbi merupakan anak pertama dari tiga bersaudara pasangan Robi Yuda Kurniawan dan Anggi Putri Anggraini.
Arbi mengawali karirnya sebagai pembalap mengikuti jejak sang ayah pada tahun 2012 lalu.
Ajang pertama yang ia ikuti adalah Idemitsu Asia Talent Cup. Ya, alhamdulillah ya, pastinya bangga ya atas perjuangan dia karena dia juga melewati beberapa kesulitan kan di race 1 sempat berjuang maju, tapi di lap-lap akhir juga dia kesulitan.
Arbi mulai menjadi pembalap di ajang Moto3 Junior GP sejak tahun 2012.
Bersama Astra Honda Racing Team, Arbi berhasil mencetak podium pertama kalinya.
Rencananya Arbi bakal menjalani latihan intensif di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat untuk menghadapi balapan selanjutnya. Bambang Jati.